Di antara padatnya bangunan di tepi jalan dan hiruk-pikuk kota metropolitan,
Warung Tegal atau warteg begitu mudah dijumpai.
Citra warteg begitu lekat dengan menu makanan rumahan dengan harga terjangkau.
Dahulu, warteg identik dengan kalangan ekonomi menengah ke bawah.
Namun citra itu perlahan sirna lewat transformasi bisnis nasi dengan beragam lauk pauk.
Yang menyasar semua kalangan.
Nah, tipe yang pertama itu Karisma.
Biasanya Karisma itu buat mereka yang anak-anak kantoran.
That's why kalau dari sisi harga ataupun lokasi.
Biasanya memang untuk mereka yang medium ke high.
Versi warteg ya. Dan menunya sendiri kurang lebih itu ada sekitar 60 sampai 100.
Karena memang orang kantor kalau mau makan biasanya lebih suka yang variatif.
Sebenarnya kalau buat saya yang suka makan di warteg ya.
Kebersihan itu lumayan cukup penting ya.
Karena kalau kita lihat wartegnya bersih, makan jadi nyaman.
Dengan menyasar pegawai kantoran.
Kisaran harga 20 hingga 25 ribu rupiah dirasa masih relevan untuk sekali makan.
Bahkan pembayaran pun bisa dilakukan dengan cara non tunai.
Masih dalam satu naungan, Warteg Mamoka menawarkan kesan yang lebih sederhana.
Dari sisi menu, sebenarnya tidak terlalu berbeda signifikan dengan tipe sebelumnya.
Tapi kalau yang Mamoka ini mungkin jumlahnya tidak sebanyak yang Karisma.
Dia ada di sekitaran 40 ke 50 jenis menu.
Lihat aja orang-orang bisa milih macam-macam makanan.
Dan pasti kenyang. Wah.
Warteg Mamoka memang menyasar segmen pembeli di bawah segmen warteg Karisma.
Hal ini tercermin dari harga.
Jual di kisaran 15

Meski demikian, urusan kebersihan tetap punya standar yang sama.
Zaman menuntut pelaku usaha warteg untuk terus berinovasi.
Warteg terus berkembang sekaligus menawarkan ragam pilihan bagi warga di setiap sisi kota.
Roni Satria, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
warteg satria kurnia yuniarwan jakarta